Hei, Putri, tunggu, tunggu, tunggu.
Anak yang paling pendiam.
Jagung ini pasti rasanya enak.
Terima kasih ya Allah.
Terima kasih ya, Abi.
Ya ampun, om yang kemarin.
Putri harus lari.
Putri, kamu mau ke mana?
Enggak kok, Om Putri.
Nggak lari, nenek udah nungguin jagung ini di rumah.
Kok makannya jagung doang?
Nggak pakai nasi, nggak pakai lauk.
Bentar, biar Om tebak.
Nenek pasti nggak punya duit.
Untuk beli makanan.
Ya udah gini aja.
Om bantu kalian.
Om kasih kamu duit.
Duit yang banyak.
Om kok aneh sih?
Tadinya Om kesel sama Putri.
Bunda dan Ida.
Sekarang kok Om malah ngasih uang?
Om ada maunya ya?
Om sebenarnya orang yang baik.
Dan om gak kesel sama kamu.
Om cuma kesel sama.
Papa kamu telah ngambil sesuatu yang berharga dari Om.
Kristal yang ada di dalam hutan itu.
Yang ada di dekat kamu.
Kristal itu udah ada sejak dari hutan.
Gimana kalau Om
Om beli kristal itu dari kamu.
Kamu bisa beli makanan yang enak.
Kamu tinggal kasih kristalnya ke Om.
Om kasih duitnya ke kamu.
Permisi ya Om, Putri pulang dulu.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Gimana dengan kristalnya?
Maaf ya Om, kristalnya nggak dijual.
Soalnya bukan punya Putri juga sih.
Kali ini gak akan aku lepasin kristal itu.
Hei, Putri, tunggu, tunggu.
Lepasin.
Lepasin, lepasin. Ikut. Om lepasin. Diam kamu. Tolong, tolong, tolong, tolong, tolong, tolong. Diam. Tolong, tolong. Nek. Nek. Nenek Ida. Nek Ida. Apa yang gedor-gedor?
Kami nggak akan datang.
Mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa.
Permisi, saya cari Putri dulu.
Gerobaknya Nek Ida.
Kenapa berantakan kayak gini ya?
Om, Putri mau dibawa ke mana sih?
Kayaknya Putri mau diculik ya, Om.
Putri, mendingan kamu diam aja sekarang ya.
Kamu jangan banyak bicara.
Om, kalau nyulik orang kaya dong.
Biar ada uang untuk
Ya Om nggak butuh duit.
Om butuh kristal kamu.
Dan kamu harus kasih kristal itu sebagai pembayaran.
Pembayaran atas perbuatan papa kamu.
Papa kamu telah ambil sesuatu yang sangat berharga dari Om.
Mama akan jual kamu.
Jual kamu ke bandar pengemis.
Kamu jadi pengemis.
Kamu gak mau itu kan?
Om kalau dapat uang dari hasil ngejual anak.
Uangnya nggak bakal awet, Om.
Itu kan uang haram.
Om nggak peduli.
Om harus peduli dong.
Nanti Om kena cacar.
Atau nanti Om ketabrak truk semen.
Dan semennya tumpah ke badan Om.
Atau nanti Om keseruduk banteng yang lagi ngamuk.
Kok kamu nyumpahin Om?
Siapa yang nyumpahin, Om?
Putri kan cuma jelasin tentang uang haram.
Ya Allah, tolonglah Putri.
Selamatkanlah Putri ya Allah.
Tolonglah juga nenek di rumah.
Jangan sampai nenek sakit karena mikirin Putri.
Putri mohon ya Allah.
Kamu kenapa, eh?
Om, gak baik cepat marah.
Mendingan periksa aja dulu mesinnya.
Kok pintunya kebuka?
Jangan-jangan dia kabur.
Anak itu kabur.
Kamu di sini?
Kamu gak kabur?
Ya enggak lah, Om.
Kata Bunda, Putri nggak boleh sendirian di hutan.
Putri mau bantuin Om betulin mobil, boleh kan Om?
Aku nggak boleh lemah.
Dia memang seumuran dengan Baby.
Ayahnya sudah bikin aku kehilangan semua yang paling berarti dalam hidup.
Kenapa, Om? Kok bengong?
Anak kecil tahu apa soal mobil?